Manfaatkan libur panjang, penumpang padati stasiun kereta cepat Halim, Jakarta Timur.
Tercatat sebanyak 16.000 lebih penumpang hari ini menuju Kota Bandung.
Antrean panjang penumpang terlihat di pintu masuk kereta api cepat Whoosh menuju peron kereta.
Sekitar 16.000 penumpang menuju ke Bandung melalui stasiun kereta cepat Whoosh Halim.
Pihak KCIC menyiapkan 48 keberangkatan menuju Bandung per hari dengan 80% tujuan ke Padalarang.
KCIC juga menyiapkan feeder di setiap stasiun untuk mengakomodasi penumpang yang hendak menuju ke stasiun Kota Bandung. Data pemesanan tiket sendiri sampai dengan pagi tadi.
Dan kemudian sudah kita siapkan feeder juga sampai stasiun Bandung.
Mayoritas ini memang turun di Padalarang ya, stasiun Padalarang sekitar 80%-nya.
Sisanya itu dari Tegaluar, termasuk juga keberangkatannya seperti itu.